Kira Bos Idan teh bisnis apa ya?
Jajan teh nggak ada serunya kalau nggak ada yang traktir.
Kang Asep mah jajan aja harus nunggu Kang Idan.
Kalau uangnya sudah tipis, Kang Idan teh suka jarang ke warung.
Atau barangkali Kang Idan lagi bisnis tuyul supaya uangnya banyak lagi.
Oh, jadi ini yang namanya Kang Aceng.
Ganteng kayak sekoteng.
Yaudah, Mak.
Kalau gitu Cici pamit dulu ya.
Mau lanjut dagang lagi?
Takut kalau lama-lama di sini nanti Cici bisa jatuh cinta lagi sama Kang Aceng.
Permisi ya, Mak.
mak mak mak
Beneran, Mak.
Ini teh si Cici, pacarnya Aceh, penjual sugar.
Kalau nggak percaya cek aja HP-nya Aceng tuh.
Pasti ada fotonya dia.
Pokoknya kalau terjadi apa-apa, jangan bilang saya nggak pernah kasih tahu ya, Mak.
Kira-kira Bos Idan teh bisnis.

Nggak ada serunya kalau nggak ada yang traktir.
Kang Asep mah.
Jajan aja harus nunggu Kang Idan.
Kalau uangnya sudah tipis, Kang Idan teh suka jarang ke warung.
Atau barangkali Kang Idan lagi bisnis tuyul supaya uangnya banyak lagi.
Mau ke rumah Tatang, Kang?
Kebetulan ada Kang Tatang di sini.
Ini ada tagihan motor bulan ini.
Transaksinya di rumah saja.
Jangan di sini.
Saya pulang duluan ya.
Ini yang bayar siapa, Tang?
Mana telurnya empat lagi, Cek.
Mau sampai ke mana?
Ujung-ujungnya juga kita nikah.
Udah tua baru kita nikah.
Anak kita masih kecil.
Kitanya udah nenek-nenek.
Pengen cepet cepet nikah aja.
Gimana?
apun nikah muda
Gak masalah.
Atuh nikah muda.
Kak.
Thank you.
klo diama gak masalah
apun nikah muda
Sebenarnya bulan ini saya belum bisa bayar.
Motornya bisa ditarik kalau begitu, Pak Tatang.
Motor saya jangan diambil dulu.
Ini mau bulan puasa.
Pengeluaran saya teh besar bulan ini.
Cicilan itu harus dibayar.
Atau motornya disita.
Itu udah aturannya.
Saya minta tempo, Pak.
Berarti Bapak kena bunga berjalan.
Motor saya nggak diambil.
2 bulan sekaligus.
Ya udah deh.
Tapi ingat ya.
2 bulan harus sekaligus bayar.
Kalau begitu permisi.
Nunggu saya bicara sesuatu.
Iya, Pak Ustadz.
Mencerahkan hati saya.
Kita perlu diam.
Supaya kita bisa berkomunikasi dengan diri kita.
Adalah kita berkomunikasi dengan diri kita sendiri.
Ya pasti iya, Sau.
Tidak pernah tidak.
Oh, sudah masuk waktu zuhur.
Ada azan untuk diri sendiri.
Azan teh buat manggilin orang.
Sok, yang suaranya paling keras.
Iya, Pak Ustadz.
Masih muda, Mak.
Gayanya anak muda masa kini.
Pokoknya keren deh, Mak.
Bisa jadi Eros pacaran sama anak muda.
Saya nggak nyangka seleranya Eros begitu.
Kok nini nini pacaran sama anak muda ya?
Dunia terbalik. Emang harus sama yang muda.
Obat awet muda.
Kalau sama-sama tua, apa serunya?
udah yuk keburu sore
nah ini rumahnya bro
Nah.
Bro.
Semuanya kelihatan oke nih, bro.
Ini bisa kasih pagar nanti bro buat mobil.
Teras juga luas.

Bisa bakar-bakaran kalau mau pesta.
Di pinggir jalan.
Gak.
Gampang kalau bawa cewek, bro.
Belajar dari Bro Aceng. Kita sama-sama teh pejuang cinta.
Sugar, sugar. Susu segar.
Senyum Cici teh manis sekali.
Memang Bro Aceng pinter cari pacar.
Bro Sain, aku lanjut dagang dulu ya.